Jangan dekat-dekat Salma.
Terus gue ikutin siapa?
Gue kan jagain Salma.
Berarti gue ikutin Salma.
Ribet ini urusannya.
Kenapa sih nasib gue tuh disuruh masak mulu?
Kemarin kami suruh masak.
Sekarang sini masak juga.
Maaf ya gitarnya rusak, Kak.
Udah gampang, tinggal beli lagi kok.
ngapain sih pak
nggak ada apa apa
Itu tuh ada Pak Rudi.
Kalian ini apa-apaan sih, ha?
Eh, kalau mau latihan kungfu itu di lapangan sana.
Hah? Kita lagi latihan selancar, Pak.
Lagi latihan surfing, surfing. Iya.
Makin dah nyambung kali ini. Eh.
Surfing itu masih ada ombak.
Ini apa? Air apa ini? Air apa ini, ha?
Ada ombaknya kecil, Pak. Iya. Alah, alah, alah.
Kalian nggak usah ngeles. Cepat.
Cepat bereskan, bereskan. Jangan sampai ada yang terpeleset, ha?
Eh, Bang, beresin lah.
Iya bang, beresin bang.
Jalan lihat-lihat.
Gue mau ngomong sebentar.
Lihat tuh.
Jangan banyak gerak.
Masih ada koneksinya.
Ari-ari gue juga dimakan kucing, Bim.
Lu harus cari tuh kucing.
Atau lo gak bakal bisa hidup.
Gue pengen minta maaf soal kemarin.
Nyokap lo pasti masih marah sama gue kan?
Untuk saat ini.
Gue lagi gak pengen nyari masalah dulu sama mama.
Lo jangan ngelakuin hal yang nekat dulu ya.
Sebenarnya gue juga gak mau cari masalah sama bokap nyokap lo.
Gue nggak direstuin jadi mantu.
Omongan gue tadi kurang jelas.
Usah dilanjutin lagi. Gue denger kok. Yaudah, gue balik ke kelas dulu ya, Nat. Pak Rudi, segeran Pak pagi ini. Kamu pikir bapak ini sayuran di supermarket?
Segeran, hah? Olahraga dong besok.
Segar. Nathan, kamu ndak usah banyak basa-basi. Jangan lupa nanti siang itu.
Sama kawan-kawan kamu, ha? Paham? Siap, Pak. Laksanakan.
Ini suster yang akan nemenin kamu selama aku dan Daniel gak ada.
Pagi, Bu Meli.
Saya suster dari rumah sakit.
Ibu masih kenal saya?
Saya kayaknya lupa deh, Sus.
Oh, nggak apa-apa, Bu.
Aku balik kantor dulu ya.
Pasti, Pak Ardi.
Ibu mau saya ambilkan air minum?
Saya udah di rumahnya Bu Meli, Bu.
Sekarang kamu laksanakan tugas yang saya berikan sama kamu.
Salma samo Dinda bantu-bantu masak, yo.
Sementara untuk kalian pengabdi Nathan.
Bantu-bantu bersih-bersih di ruangan panti ini.
Nanti kalian akan diawasi oleh Kak Aldo.
Selaku dari OSIS.
Iya, paham, Pak.
Lo juga ikut bantuin kan?
Gak cuma modus di sini.
jangan lupa subscribe ya
jangan lupa subscribe ya
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
selamat siang semua
Mande, mande, ngapain kamu ke sini, ha?
Mau jadi pengabdi Nathan juga?
Karena saya sudah diwanti-wanti tante saya.
Untuk jagain Salma, Pak.
Jadi saya harus ikut.
Maaf ya Pak Rudi.
Ya sudah, tunggu apa lagi? Ayo laksanakan.
Cepat, cepat. Lebih cepat lebih baik. Ayo, laksanakan.
Gak usah pakai lama.
Kalau lo terus-terusan ngalangin gue, gimana gue bisa kerja?
Iya juga sih.
Oke, lo boleh pergi.
Tapi jangan dekat-dekat Salma.
Terus gue ikutin siapa?
Nathan atau Salma?
Ribet ini urusannya.
Kenapa sih nasib gue tuh disuruh masak mulu?
Kemarin kami suruh masak.
Sekarang sini masak juga.
Aura di sini nggak enak.
Gue yakin banget di panti ini banyak banget arwah penasaran.
Gue pengen nyari arwah penasaran dulu.
Sepupu lo freak banget tau gak sih?
Habisnya gimana? Dia emang dari kecil udah kayak gitu.
Termasuk nyuri hatinya Salma.